Setelah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menjadi bulan-bulanan di media sosial.
Ganjar meluruskan bahwa pernyataannya merupakan sikap politik luar negeri Indonesia.
Terhadap Israel yang dianggap menjajah dan menindas Palestina.
Keputusan politik luar negeri kita ya, jadi apa namanya, tinggal dilakukan lobby-lobby saja.
Dan saya percaya PSSI bisa melakukan itu.
Yang pertama, ucapin selamat. Sebelumnya Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Menjelaskan jika kadernya ingin membangun kesadaran untuk menjadikan olahraga.
Sebagai bagian dari diplomasi dalam menyampaikan sikap politik luar negeri Indonesia.
Bahwa kedatangan Israel ini kan membangunkan kesadaran terhadap tugas kita sebagai bangsa.
Untuk apa? Untuk menjadikan juga olahraga sebagai bagian dari diplomasi.
Yang sangat penting dalam menyampaikan.
Sikap-sikap politik luar negeri kita.
Dan sebelumnya akan ada yang mempersoalkan mengapa di IPU kemudian kita tidak mempersoalkan.
Itulah bagian sisi-sisi gelap ketika sejarah itu belum menguat dan disadarkan oleh.
Aksi kekerasan yang dilakukan oleh Israel di tepi barat.